Akibat lonjakan kasus COVID-19 pasca libur Lebaran,
Pemerintah menetapkan instruksi pengetatan aktivitas masyarakat.
Dan mengubah hari libur nasional di tahun ini.
Sementara pada 20 Juni yang lalu,
Pemerintah menerima 10 juta dosis vaksin.
Untuk mempercepat herd immunity.
Kasus COVID-19 di Indonesia semakin bertambah.
Untuk menangani lonjakan kasus pasca libur Idul Fitri,
Pemerintah memutuskan untuk memperketat aktivitas masyarakat.
Berdasarkan instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 14 Tahun 2020.
Sejumlah aktivitas seperti perkantoran,
Belajar mengajar, kegiatan ibadah, rapat.
Kegiatan sosial dan kegiatan di ruang publik dibatasi.
Pengetatan tersebut berdasarkan zonasi risiko tingkat kabupaten atau kota.
Menurut Koordinator Tim Pakar dan Juru Bicara Satgas Penanganan COVID-19,
Zonasi kabupaten dan kota bersifat dinamis.
Sehingga pemerintah daerah wajib untuk memantau secara berkala pergerakan zonasi tersebut.
Dengan demikian, upaya pengendalian seperti PPKM Mikro.
Harus dievaluasi lagi jika sebuah wilayah masih tetap di zona oranye.
Atau merah lebih dari seminggu.
Pemantauan ini juga diharapkan dapat melatih kemampuan daerah.
Untuk menjalankan kebijakan gas rem.
Berdasarkan sensitivitas yang tinggi terhadap kondisi kasus COVID-19.
Seperti diketahui, PPKM Kabupaten Kota dan PPKM Mikro.
Merupakan upaya pengendalian COVID-19.
Namun, PPKM kabupaten kota bertujuan memantau sektor-sektor besar.
Termasuk implementasi PPKM Mikro.
Sementara PPKM Mikro mengawasi kegiatan masyarakat yang sulit dikendalikan.
Selain pembatasan kegiatan,
Pemerintah juga memutuskan untuk mengubah hari libur nasional.
Melalui surat keputusan bersama Menteri Agama.
Menteri Ketenagakerjaan dan Menteri Pan RB.
Libur Tahun Baru Islam dan Maulid Nabi diundur satu hari.
Serta cuti bersama Hari Raya Natal pada 24 Desember tahun ini ditiadakan.
Wiku juga menegaskan bahwa penetapan SKB 3 Menteri tersebut.
Bukan untuk melanggar hak pekerja.
Namun sebagai bentuk antisipatif terhadap lonjakan kasus setelah libur panjang.
Di tengah adanya kebijakan untuk menanggulangi lonjakan kasus.
Pemerintah juga terus memasifkan program vaksinasi.
Pada 20 Juni 2020.
Indonesia kembali menerima 10 juta dosis vaksin bulk dari Sinovac.
Kedatangan vaksin tersebut diharapkan dapat mempercepat tercapainya kekebalan komunitas atau herd community.
Meski sudah divaksin, masyarakat harus tetap mematuhi protokol kesehatan.